Kita beralih ke berita olahraga.
Menghadapi Liga 1 tahun 2019, Persebaya Surabaya baru memperpanjang kontrak 14 pemain.
Pemain yang dikontrak sebagian besar merupakan wajah lama.
Sedangkan untuk striker, tim Green Force belum menentukan pilihan.
Persebaya Surabaya secara resmi memperpanjang kontrak 14 pemainnya.
Untuk mengarungi kompetisi Liga 1 tahun 2019.
Pemain tersebut di antaranya Ruben Sanadi, Nelson Alom, Octavianus Fernando,
Otavio Dutra, dan kapten tim Randy Irwan.
Sementara baru, bek asal Brazil, Otavio Dutra menjadi pemain asing pertama yang dikontrak Persebaya.
Selain memperpanjang kontrak pemain lama, Persebaya juga melepas sebagian besar pemainnya.
Pemain yang pindah ke tim lain di antaranya Ferry Pahabol, Riz Hadi Fauzi,
Dan striker asal Brazil David da Silva.
Namun demikian, dalam musim transfer musim ini.
Bajul Ijo kembali gagal merekrut Andik Vermansyah dan Evan Dimas Darmono.
Meski demikian, Persebaya tak patah arang.
Akan memburu pemain baru, salah satunya back timnas Hansa Muyama.
Saya kira belum ada alasan bagi Persebaya untuk terlalu terburu-buru.
Karena memang itu akan, ya seperti disampaikan tadi.
Bisa jadi kita blunder, kita berburu pemain asing tiga, ternyata nanti cuma
Dua dan sebagainya itu kan juga blunder.
Intinya kita melakukan langkah-langkah yang terukur.
Sejauh mana kompetisi itu jelas, kita akan mengarahkan.
Selain Hansamu, mantan bek sayap Bali United.
Novan Setia Sasongko dikabarkan juga akan segera merapat ke Bajul Ijo.
Rencananya 10 Januari nanti akan menggelar seleksi pemain dan latihan perdana Persebaya.